Pemilu 2018 diwarnai dengan munculnya sejumlah nama.
Yang merupakan perwira tinggi TNI dan Polri.
Untuk maju dalam kancah kontes politik di sejumlah daerah.
Hari ini kami menyoroti munculnya dua nama perwira tinggi dari Polri.
Yakni Irjen Polisi Safarudin yang maju sebagai Cawagup di Kalimantan Timur.
Dan Irjen Polisi Anton Charliyan yang mendaftarkan dirinya sebagai calon wakil gubernur di Jawa Barat.
Kemunculan mereka ini kemudian menerbitkan tanya bagi sejumlah orang.
Apakah ini tanda dari akan bangkitnya kembali?
Dwi fungsi TNI Polri yang sempat berjaya di masa lalu.
Bagaimana kemudian mereka menjaga atau dua institusi ini menjaga netralitas mereka?
Dalam kontes politik.
Apakah mereka akan menggunakan kekuatan-kekuatan yang mereka miliki di tingkat teritori?
Untuk pemenangan mereka.
Saksikan AFD Now.
Tak jadiin sekarang wakilnya polisi.
Pengunduran diri sesuai Perkap itu diajukan bagi mereka yang akan berkontestasi.
Bagi 10.
Yang ikut berkontestasi dalam pilkada tingkat.
1 maupun tingkat 2. Kita harapkan nanti begitu 12 Februari sudah ditetapkan, itu sudah pensiun.
Pak Safarudin, terima kasih atas kesempatannya berbincang bersama kami.
Selamat sekali lagi, pencalonannya sudah sah, paling tidak sudah sah di calon.
Dia sudah mendaftar ya.
Tapi belum ditetapkan.
Kita masih melihat proses selanjutnya.
Yang menarik itu nama Pak Safarudin itu kan awalnya jadi cagup, Pak.
Kemudian tiba-tiba kalau tidak salah 5 hari kemudian berubah jadi cawagup.
Itu ceritanya gimana, Pak?
Jadi kan memang ketika diumumkan di Lenteng Agung.
Di DPP PDI Perjuangan.
DPP PDI Perjuangan, Ibu Mega menyebutkan di situ calon gubernur.
Sebetulnya di dalam itu calon gubernur garis miring cawagup.
Ya, jadi memang bisa diberikan kesempatan kepada saya untuk mencari calon gubernur atau calon wagub.
Nah, setelah kita koordinasi, berkomunikasi dengan Pak Rusmadi, Sekda Kaltim, saya bertiga dengan DPP PDIP, Timur, PDI Perjuangan.
Visi misi kita sama untuk membangun Kaltim yang lebih baik ke depan.
Pak Rusmadi sendiri kan sebenarnya kan ketika dilihat nggak ada peluang sudah sempat mengundurkan diri.
Menyatakan bahwa kembali ke profesi semula sebagai abdi negara.
Menjaga profesionalitas dan netralitas aparatur sipil negara.
Terus kemudian tiba-tiba berubah lagi. Itu gimana ceritanya?
Komunikasinya gimana, Pak?
Saya minta kepada Pak Rusmadi.
Ini harus Pak Rusmadi maju bersama-sama saya.
Karena saya anggap setelah kita bicara, memang sebelumnya sudah ada komunikasi juga.
Ya bisalah satu visi dengan saya, satu misi dengan saya untuk membangun Kaltim ke depan.
Padahal provinsi kaya.
Terlalu bertumpu kepada sumber daya alam, batu bara dengan sawit.
Nah, ini kita harus mengembangkan bagaimana pertanian, peternakan, perikanan.
Sehingga tidak boleh kita bertumpu kepada sumber daya alam.
Nah, tapi saya masih penasaran saja kalau misalnya Bapak sudah dicalonkan di awal sebagai gubernur.
Kenapa kemudian nggak Pak Rusmadinya yang menjadi wakil?
Kenapa kemudian itu di switch gitu?
Saya memang tidak pernah mengatakan bahwa saya harus calon gubernur atau wagub.
Yang penting permintaan tokoh-tokoh masyarakat di Kalimantan Timur ikut merubah Kaltim yang lebih baik.
Siapa yang mungkin sama silakan di depan, saya di belakang.
Pak, izinkan saya menguji statement Bapak yang mengatakan bahwa Bapak.
Apa namanya, tidak ambisius begitu.
Bapak ini sebenarnya kan masih perwira tinggi Polri aktif.
Di saat yang sama kan etika berbunyi bahwa TNI Polri harus menjaga netralitas dalam politik.
Dalam konteks Bapak sebagai Kepala Kepolisian Daerah Kalimantan Timur.
Sudah menjalin komunikasi kan untuk melompat.
Masuk ke ajang pilkada ketika Bapak menjabat.
Itu gimana Bapak menjelaskannya?
Jadi begini, saya ini kan Kapolda yang kerjaan saya memang sebelum saya mau maju di
Mau maju itu sudah semuanya berkomunikasi.
Dan itu yang saya lakukan sepanjang saya jadi Kapolda.
Saya itu kan 2 tahun 4 bulan sekarang.
Tiap hari saya datang ke tokoh-tokoh masyarakat.
Untuk menjaga, memelihara keamanan di Kalimantan Timur.
Karena ada kerawanan yang kita khawatir sekali di Kalimantan Timur.
Masalah konflik antar etnis.
Tidak ada cara lain.
Komunikasi dengan tokoh adat, tokoh etnis, tokoh agama.
Alhamdulillah tidak ada terjadi.
Tapi komunikasi kerukunan, apa namanya, menjaga kondusivitas itu kan.
Berbeda dengan komunikasi politik.
Ini kan yang kita bicarakan dalam konteks pilkada kan komunikasi politik.
Ya, itu kan membangun hubungan komunikasi.
Otomatis terbentuk hubungan emosional.
Kita kalau sering ketemu saya kira ada, nah dari situ mereka lihat.
Pak Safarudin kayaknya bisa kita harapkan.
Untuk membangun Kaltim.
Ya, saya.
Berkomunikasi bukan ke tokoh-tokoh saja.
Saya setiap hari datang ke masyarakat.
Ke pedagang kaki lima.
Nah, itu terjadi hubungan.
Hubungan yang erat ya.
Dan dia menaruh harapan.
Karena mudah-mudahan Pak Safarudin nanti kalau menjabat.
Komunikasi itu tetap berjalan.
Dan saya sejak jadi Kapolda Kalimantan Timur,
Handphone saya masyarakat di koran, di media, boleh.
Di internet ada nomor handphone saya.
Setiap saat masyarakat boleh mengadu kepada saya.
Itu yang diharapkan.
Pejabat itu mendengarkan apa harapan-harapan masyarakat.
Yang terbaca kan begini, Pak.
Dalam posisi sebagai Kapolda melihat peluang untuk menjadi calon kemudian bermanuver.
Ke PDI Perjuangan kebetulan di sana.
Dan kemudian akhirnya Bapak sukses.
Dalam posisi itu, posisi Bapak masih menjadi anggota polisi aktif gitu.
Seharusnya kan menjaga jarak dengan orang mengatakan seperti itu.
Menjaga jarak dengan partai politik.
Salah kalau Kapolda tidak menjalin. Kita.
Saya termasuk tokoh politik, saya harus berkomunikasi, Mas.
Tingkat kerawanan pilkada ini.
Dalam konteks pilkada gitu.
Saya kan mendaftar ikut fit and proper test di sana.
Karena dorongan itu juga, karena.
Permintaan tokoh-tokoh masyarakat, Mas.
Bapak juga mungkin ini sudah viral, Pak.
Era sekarang kan memungkinkan apa namanya informasi itu berkembang dengan sangat luas.
Ada petikan video yang kemudian kami saksikan.
Bapak berbicara di depan publik. masyarakat
Dan mengatakan bahwa sedikit saja saya katakan ya.
Saya akan jadi gubernurnya, Pak Jaang akan jadi wakilnya.
Itu gimana ceritanya?
Jadi kan saya pertemuan dengan tokoh-tokoh masyarakat.
Saya itu keliling menghimbau.
Di tahun politik kita tidak boleh saling menyakiti.
Kita harus santun.
Jangan memprovokasi, jangan terprovokasi.
Karena itu kerawanan.
Saya sampaikan bahwa di dalam agama Islam itu dilarang menceritakan kejelekan orang.
Ya ayyuhallazina amanu stanibu kasiran minas shonni inna ba'da shonni ismun wala tajassasu.
Al-Hujurat ayat 12.
Hai orang yang beriman.
Jauhilah kebanyakan buruk sangka.
Karena sebagian buruk sangka itu adalah dosa.
Dan janganlah suka mencari-cari kejelekan orang lain.
Terus ada orang yang nanya.
Bapak mau maju.
Terus pasangan dengan siapa?
Dalam konteks itu saya mau nanya juga.
Apa yang salah?
Saya tidak mengajak orang untuk memilih saya.
Orang melihat itu sebagai bentuk kampanye yang belum waktunya.
Posisi Bapak waktu itu sebagai.
Orang melihat itu sebagai bentuk kampanye yang belum waktunya.
Posisi Bapak waktu itu sebagai.
Pertanyaannya di mana?
Sekarang Mas juga sebelumnya itu.
Bapak mau daftar di PDIP.
Semua wartawan ada.
Dan itu pakaian dinas juga saya.
Dan menurut Bapak konteks itu sebenarnya nggak ada masalah? Tidak ada.
Dan tidak ada kata-kata mengajak orang untuk memilih saya waktu.
Nah, konteks netralitas TNI Polri dalam politik itu di mana kemudian ditempatkannya?
Ya, nah saya tanya, di mana yang salahnya?
Ya asumsinya kan gini.
Kalau misalnya masih menjabat.
Kecuali kalau misalnya Bapak sudah mundur.
Dan kemudian melakukan apa namanya.
Melakukan penjajakan politik sampai akhirnya pencalonan itu kan.
Saya itu bicara dalam konteks keamanan.
Mas boleh tanya wartawan-wartawan di Kalimantan Timur.
Bapak ini jangan sampai menyalahgunakan kekuasaan sebagai Kapolri.
Saya bilang tunjukkan yang mana.
Saya jaga betul proporsional dan profesional saya, Mas.
Kalau orang sinis bilang belum karena kan belum proses nih. Nanti ketika.
Kalau memang ada ajakan yang melanggar aturan hukum.
Orang pasti sudah viralkan juga.
Cuman orang kan tertarik.
Cuman orang menanya, saya jawab.
Sebelum itu saya bicara tentang keamanan.
Jadi menurut Bapak itu proporsional saja dalam konteks.
Sebelum itu juga banyak nanya saya wartawan.
Saya pakaian dinas juga.
Soal netralitas dan lain sebagainya.
Nah, makanya saya bilang tunjukin mana yang salah. Mana yang salah?
Ya, kalau misalnya orang mengatakan itu tadi pertanyaan saya.
Kalau misalnya seharusnya kan Bapak mundur dulu.
Supaya benar-benar terjaga marwah netralitas TNI Polri gitu.
Itu kan yang sekarang jadi pembicaraan Pak.
Banyak sekali perwira, bukan banyak sekali.
Ada beberapa perwira TNI Polri yang kemudian di masa aktifnya melakukan penjajakan politik ke mana-mana.
Mendapatkan suara, kemudian mencalonkan diri.
Baru kemudian mengundurkan diri.
Orang kemudian berharap harusnya kan buat orang yang berseberangan dengan ide itu.
Harusnya kan mundur dulu.
Mundur dulu, melepaskan semua jabatan sebagai aparat yang punya kewenangan signifikan.
Dalam TNI Polri kan bicara soal power.
Harusnya diatur di dalam undang-undang.
Ketika kita mengharapkan keinginan kita.
Orang lain tidak usah pakai hukum.
Kalau saya harus pakai hukum. Loh.
Ini kan tidak boleh, tidak fair.
Ya nggak apa-apa kalau memang aturannya begitu.
Kita lanjut Pak ya.
Itu sudah terjawab tuh.
Apa namanya, apa yang menjadi isu soal netralitas.
Nah, yang sekarang lagi rame itu kan pertanyaan kenapa Pak Rizal dan Pak Jaang.
Mau maju dipolisikan.
Kemudian muncullah apa namanya statement yang kurang mengenakan dari Demokrat.
Ini permainan politik. Kriminalisasi.
Ini bukan hanya terjadi di Kalimantan Timur ketika Silvi maju bersama AHY juga dilakukan.
Melakukan hal yang serupa, dicari-cari masalahnya dan lain sebagainya.
Itu tanya Bareskrim.
Karena yang tangani itu Bareskrim.
Terus orang bilang Bareskrim kan anak buahnya Pak Saparudin.
Bareskrim itu bintang 3, Mas.
Di bawah Kapolri.
Saya itu Kapolda.
Ya, artinya proses itu kan dalam koordinasi Bapak juga kan?
Dalam hal penyidikan.
Mas kan saya pikir lebih tahu.
Di dalam hal penyidikan.
Tidak ada satu kasus pun yang ucuk-ucuk jadi penyidikan.
Harus didahului dengan penyelidikan.
Dan itu bukan berdiri sendiri kasus itu.
Kasus itu sudah tahun lalu.
Berdasarkan fakta-fakta persidangan.
Dan Pak Jaan sendiri berapa kali bersaksi di persidangan itu, kasus itu.
Berdasarkan itu.
Lidik ketika bukti-bukti cukup.
Naik jadi penyidikan.
Jadi ini tidak bisa, oh kok mendadak begitu.
Kecuali kalau tidak berdiri sendiri dan tidak ada penyelidikan.
Kan di sini juga ada Wasidik.
Ada Irwasum, ada Propam.
Disidiknya di Mabes apa di Polda, Pak?
Di Mabes ya?
Saber punglinya juga Bareskrim, Mas.
Menyiapkan, mendukung.
Informasi itu kan didapat oleh Bapak.
Tapi kenapa kemudian Bapak juga masih berpikir Pak Jaang deh jadi wakil saya?
Waktu itu dalam konteks di video itu.
Pak Jaan yang berapa kali datang ke PDI Perjuangan.
Bukan dipanggil ya Pak ya?
Loh, ini mendaftar kok.
Dia sendiri mendaftar, Mas.
Pak Jaan itu mendaftar.
Terus PDP komunikasi ke saya.
Bersama dengan Pak Jaan.
Saya bilang terserah partai.
Dari dulu jawaban saya begitu.
Boleh cek statement saya di selama saya itu.
Saya mau dipasangkan gubernur, wagub, terserah partai.
Pak Jaan mendaftar di PDI Perjuangan.
Dan dia minta pasangan dengan saya.
Saya serahkan ke partai.
Bukan mau saya.
Pak, Bapak 2 tahun 4 bulan. 4 bulan di Kalimantan Timur.
Waktu relatif lah ya.
Bisa dibilang cukup, bisa dibilang baru 2 tahun kok gitu.
Cukup menurut Bapak?
Apa yang akan Bapak lakukan terhadap Kalimantan Timur?
Orang kan biasanya kan selalu bicara soal putra daerah nih.
Soal putra daerah asli lahir di sana, besar di sana.
Benar-benar menyatu dengan wilayah.
Sehingga tahu apa yang harus dilakukan.
Kalau putra daerah dan enggak kan 28 Oktober 1928 sudah selesai.
Ya Jokowi nggak bisa jadi gubernur DKI Jakarta.
Nah, jadi begitu.
Kan begini saja.
Kita serahkan kepada masyarakat.
Ini bukan Orde Baru lagi.
Bisa di setel-setel kita terpilih.
Ketika masyarakat melihat.
Apa yang saya kerjakan selama saya jadi Kapolda.
Mereka yang mengharapkan.
Saya dekat dengan mereka.
Pak Safarudin ini selalu membuka waktunya untuk berkomunikasi dengan saya.
Itu harapan mereka.
Mudah-mudahan pejabat berikutnya ke depan jangan setelah jadi.
Sudah tidak susah dihubungi.
Lupa kacang pada kulitnya.
Itu yang terjadi.
Berarti kalau Bapak jadi nanti saya telepon bisa ya?
Sejak saya Kapolres Surabaya Timur.
Kapolres Jakarta Barat.
Boleh tanya, Mas.
Saya tidak pernah.
Tidak angkat telepon.
Dan cek kepada wartawan-wartawan di Surabaya.
Dan di Jakarta waktu saya.
Mari kita kembali ke fenomena.
Yang kemudian disorot orang lagi.
Ada paling tidak tiga perwira tinggi Polri.
Satu perwira tinggi TNI.
Dan beberapa purnawirawan yang maju nih di pilkada kali ini.
Orang kemudian mulai bertanya.
Apakah ini kemudian kebangkitan kembali dwifungsi ABRI?
Apakah kemudian TNI dan Polri ini rindu untuk mencicipi kekuasaan?
Lupa terhadap fungsinya menjaga keamanan.
Keamanan dan pertahanan Indonesia.
Gimana tuh Pak jawabannya?
Ini kan pemilihan langsung.
Semuanya ada di tangan rakyat.
Dan ketika ada TNI Polri.
Yang mau nyalon kan pasti mundur.
Rakyat biasa, Mas.
Kalau memang itu yang kembali.
Kalau memang tidak boleh.
Buat hukum tidak boleh.
Purnawirawan Polri pun juga nggak boleh maju.
Ini kan kita kembali ke hukum.
Aturan-aturan yang kita sepakati.
Ketika masyarakat menginginkan Purnawirawan Polri.
Menganggap itu mampu mensejahterakan masyarakat ke depan.
Undang-undang itu tidak.
Mundur dulu misalnya.
Atau tidak boleh?
Di situ kan mundur setelah ada penetapan KPU.
Kan begitu, Mas.
Sekarang pun juga kita sudah menyerahkan.
Saya sudah mau pensiun tapi menyerahkan juga.
Ini kan kita sebetulnya tergantung dari.
Aturan saja yang kita buat.
Saya hidup makan di polisi.
Terlalu naif saya.
Kalau saya mencederai Polri.
aku tidak mau menyebabkannya
di bawah ini
Bagaimana kemudian menjaga.
Bapak sudah mundur hari ini.
Ketika wawancara ini direkam.
Baru saja terjadi serah terima jabatan.
Bapak melepaskan jabatan sebagai kepala daerah.
Teman-teman di Polda sana.
Kemudian barangkali masih mengingat jasa Bapak dan lain sebagainya. Ya, kemarin kan anggota saya.
Sekarang sudah enggak.
Artinya begini, Mas.
Kemajuan teknologi sekarang ini.
Terlambat sudah diviralkan.
Polisi bisa diawasi oleh.
Ketika polisi sedikit ada.
Berpihakan di situ.
Pasti muncul ke mana-mana.
Saya pikirnya itu terlalu apa?
Tidak perlu dikhawatirkan sebetulnya.
Tapi kan rakyat.
Masih ada takutnya sama polisi. Ya, iya.
Artinya kan ketika, ya kan saya sudah
Artinya ketika ada.
Polisi yang memihak.
Ada ombudsman yang mengawasi.
Ada Kompolnas yang mengawasi.
Ada CNN yang mengawasi.
Masyarakat juga mengawasi.
Ketika ada sedikit.
Terlalu murah jabatan gubernur.
Saya pertaruhkan nama baik Polri.
Terlalu murah saya kira.
Terhadap Polri sudah mulai.
Makan di polisi.
Terlalu naif saya.
Kalau saya mencederai Polri.
Dan saya kira Polri akan menjaga.
Kenapa harus dengan jabatan gubernur?
Kita merusak Polri.
Ya, tidak merusak.
Tapi memanfaatkan posisi.
Iya, namanya merusak citranya gitu loh.
Silahkan diawasi saja.
Infrastrukturnya bisa lebih baik.
Proyek-proyek itu jangan lagi ada minta-minta fee dari situ.
Harus mulus, harus bagus.
Sehingga ekonomi masyarakat bisa lebih murah.
Disodorkan kepada masyarakat.
9 bahan pokok yang murah.
Jangan dibebankan lagi.
Ambil dari provinsi lain.
Karena kan biaya transportasinya kan cukup tinggi.
Konteks saya bertanya itu sebenarnya adalah.
Bagaimana kemudian bisa menjaga.
Kan begini Pak, banyak sekali publik yang kecewa sebenarnya.
Mereka sudah kadung percaya sama pasangan ini.
Dipilih kan pasangan, bukan pilih orangnya gitu.
Di tengah jalan cerai.
Apa namanya, cerai. Cerai dengan siapa?
Cerai tidak sah lah begitu.
Dengan Pak Jaan.
Bukan, dengan gubernur dan wakil gubernur yang terpilih.
Biasanya yang satu ke kiri, yang satu ke kanan.
Itu yang sering kali terjadi dan fenomena itu.
Bagaimana Bapak menjaga itu sama pasangan Bapak?
Yang ditemukannya juga baru akhir-akhir ini kan sebenarnya.
Ya akhirnya aja jadinya.
Tapi sebelumnya kan.
Komunikasi udah bagus.
Dia kan sekda, saya Kapolda.
Tapi kalau dari awal kan bukan nama Pak Jaang.
Pak Rusmadi yang disebut oleh Bapak misalnya begitu.
Yan di mana?
Ya, dalam pembicaraan kepada publik dan lain sebagainya gitu.
Bukan Pak Rusmadi.
Artinya bagaimana menjaga itu, Pak?
Ya harus kita saling percaya.
Ya nggak apa-apa juga lah kalau orang melihat Banser.
Ini yang keliru kadang-kadang.
Karena undang-undang itu sudah mengatur dengan baik.
Cuma pelaksanaannya kadang-kadang yang.
Keliru, yang salah.
Sebetulnya begini sih kalau saya lihat, Mas.
Kalau masalah pekerjaan pasti kita bagi habis.
Nggak kurang-kurang pekerjaan itu.
Yang masalah ini kadang-kadang kalau pekerjaan itu.
Ada sesuatu di situ.
Itu yang diperebutkan.
Ini tidak boleh terjadi.
Saya bilang proyek-proyek tidak boleh lagi.
Karena akan merugikan masyarakat.
Syarratin khairan yara.
Wa man ya'mal miskala syarratin syarran yarah.
Sebesar zarrah kebaikan sebesar zarrah akan dimintai pertanggungjawaban.
Apa saya mau sudah selesai di polisi?
Saya mau cedera hanya 5 tahun.
Saya pertaruhkan masa depan saya di akhirat nanti.
Dan saya percaya itu.
Kenapa harus berebut?
Yang berebut itu kalau ada sesuatu.
Kalau pekerjaan silakan kerjakan.
Kadang-kadang juga bukan hanya sesuatu, Pak.
Bagaimana kemudian wagub itu dianggap.
Ya udah wagub di belakang aja gubernurnya.
Ya memang Wagub di belakang.
Kenapa Wagu mau di depan?
Dan itu nggak ada masalah buat Bapak?
Tidak ada masalah.
Walaupun Bapak sebenarnya kan.
Aim pertamanya kan gubernur, bukan wagub gitu kan.
Membangun Kaltim dengan baik.
Saya mau di.
Di mana, di samping.
Yang penting masyarakat Kaltim.
Bisa lebih sejahtera ke depan.
Sebentar lagi Bapak.
Anda boleh melihat saya.
Saya juga udah pernah lama Wakapolda.
Saya harus sesuai dengan porsi.
Mungkin kalau di Polri aturannya lebih tegas kali Pak ya.
Tapi kan ini kan kadang-kadang kita.
Ini fenomena yang sering terjadi.
Saya juga melihat itu.
Bapak sebentar lagi purna tugas.
Karena memang sudah waktunya dan Bapak mengundurkan diri karena ini.
Setelah ini Bapak akan menjadi politisi profesional?
Sudah jadi kader PDI sekarang? Belum.
Ya kita lihat nanti bagaimana perkembangan.
Kalau memang itu ada.
Demi untuk kebaikan masyarakat banyak ya.
Udah nggak akan jadi politisi profesional.
Ini kan semuanya kita kadang-kadang.
Waktu yang menentukan kita seperti apa kondisi yang kita hadapi ke depan.
Pak Saparudin, sekali lagi terima kasih atas waktunya. Sukses buat Bapak.
Ini saya ganggu waktu Bapak untuk melakukan tes kesehatan.
Mudah-mudahan sehat dan bisa melanjutkan.
Pencalonan. Terima kasih, Pak. Terima kasih banyak.
Pak Anton, terima kasih atas waktunya.
Sudah menyempatkan diri di kesibukan penyusunan rencana pendaftaran dan lain sebagainya.
Di AFD Now malam hari ini.
Nama Pak Anton sebelumnya sempat terdengar.
Menjadi salah satu kandidat yang.
Dibicarakan walaupun di antara nama-nama yang sudah.
Lebih riuh rendah bicara soal pencalonan, nama Pak Anton sedikit tertutup.
Belakangan kita tahu kemudian nama Pak Anton disandingkan dengan Pak TP Hasanuddin.
Menjadi calon dari PDI Perjuangan di Jawa Barat.
Bisa cerita dulu Pak, gimana kemudian prosesnya sampai akhirnya.
Bersanding dengan Pak TB dan kemudian menjadi salah satu calon.
Untuk Pilkada Jawa Barat?
Untuk ceritanya, jadi saya ketika selesai Kapolda Jabar.
Masih dalam keadaan cuti.
Nah, kebetulan mungkin ketika saya selesai itu.
Banyak masyarakat yang katanya kehilangan.
Kehilangan saya, banyak surat-surat masuk.

Katanya terlalu singkat.
Jadi dukungan-dukungan dari masyarakat ini spontanitas.
Nah, ketika itu.
Tahu-tahu saya diundang oleh PDIP.
Kemudian saya ditanya kesediaan.
Apakah berkenan jadi salah satu kandidat gubernur.
Sangat kaget karena saya tidak pernah bermimpi.
Karena walaupun mungkin saya ada dukungan masyarakat.
Tapi kalau tidak ada legitimit politik kan tidak ada apa-apa.
Nah, ketika saya diberikan dorongan.
Saya tentu saja minta pendapat dari pimpinan saya.
Dan dari pimpinan saya.
Dari Pak Wakapolri.
Dari Pak Kapolri mengatakan, khususnya dari Pak Wakapolri.
Bahwa Kang, lanjut saja Kang.
Ini adalah kehormatan.
Kehormatan bagi institusi.
Dan juga kehormatan bagi Akang.
Karena ini adalah amanah.
Ini adalah kepercayaan.
Tidak semua kandidat.
Bahkan ada beberapa kandidat yang saat itu.
Belum diberikan kursi.
Susah mendapatkan kursi.
Nah, ini sudah diberikan.
Jadi agar diterima saja.
Kira-kira itu 3 bulan yang lalu.
Ketika saya selesai.
Baru menjadi Kapolda Jabar.
Waktu itu sudah punya gambaran Bapak jadi gubernur atau jadi wakilnya?
Saya tidak, karena dari awal pun juga ketika ditanyakan.
Pokoknya jadi kandidat.
Baik gubernur maupun wakil gubernur.
Kalau dengar dari cerita Bapak.
Jadi sebenarnya Bapak sendiri.
Nggak menyiapkan diri begitu?
saya sendiri tidak menyiapkan diri begitu
Gak punya keinginan untuk maju sebagai.
Jadi dari dalam seorang Anton sendiri enggak?
Begini, saya tidak punya ambisi untuk berkuasa.
Cukup makan, sudah cukup.
Saya hampir-hampir mengundurkan diri.
Apakah saya betul-betul sudah siap atau belum?
Namun saat itu saya dibawa ke.
Abah Habib Lutfi Maulana.
Kemudian beliaulah yang memberikan salah satu dorongan.
Bahwa ini adalah amanah.
Amanah itu bila tidak diterima.
Itu sebagai seorang muslim dosa.
Makanya ini harus diterima.
Ini perjuangan kita.
Jangan melihat mau jadi apa.
Tapi mari kita berjuang.
Siapa yang bersungguh-sungguh.
Dia akan berhasil.
Jadi setelah begitu.
Jadi kalau Pak Anton diberikan amanah.
Ya harus diterima.
Karena pada hakikatnya seorang pemimpin itu adalah tanggung jawab.
Dan Pak Anton harus aku yakin.
Karena kalau tidak, aku yakin.
Pendukungnya mau yakin.
Kalau pimpinannya saja.
Atau yang diberikan amanah saja tidak yakin.
Sekarang udah yakin nih?
Begini, dalam peringkat survei nama pasangan Bapak itu bahkan tidak ada di 10 besar. Berbagai survei dilakukan.
itu punya teman teman yang panggilan
Elektabilitas. Mohon maaf.
Apakah kita hanya berbekal popularitas?
Tapi orang harus kenal dulu kan untuk milih.
Tetapi begitu saya diumumkan.
Alhamdulillah betul-betul ini spontanitas masyarakat.
Sampai sekarang sudah berdiri 150 posko relawan. Nah,
Dengan adanya respon yang spontan dari masyarakat.
Apakah ini bukan berarti saya punya grassroots?
Yang saya sendiri sangat terharu.
Dan di luar, ya di luar perkiraan saya.
Dan sejarah juga membuktikan.
Di pilkada kemarin.
Itu 5 hari sebelum pengumuman.
Yang number one itu siapa?
Di ekstabilitas maupun popularitas.
Ternyata yang menang kan yang lain.
Bahkan sebelumnya juga sama.
Memang katanya mitosnya begitu.
Yang tertinggi belum tentu terpilih gitu di Jabar.
Jadi sekarang yang bukan saya tidak percaya.
Dengan hasil survei, elektabilitas.
Karena bisa saja di satu tempat.
Siapa yang bisa mempertanggungjawabkan?
Tapi dengan bukti nyata.
Sekarang ada 150 posko.
Di seluruh Jawa Barat.
Bulan. Apakah itu bukan sebuah gerakan?
Bukan janji, tapi bukti. Oke, Pak.
Bapak menjadi.
Kan posisi.
Bapak masih menjadi.
Karena itu dikhawatirkan berdampak pada soal otoritas yang masih Bapak punya untuk kemudian dimanfaatkan dan kemudian diselewengkan untuk kepentingan pemenangan misalnya.
Ini juga menjadi sorotan dari Bawaslu yang mengatakan bahwa mereka akan menyoroti perwira-perwira tinggi baik TNI maupun Polri yang masih aktif yang kemudian maju sebelum mereka mundur.
Sejauh mana sih pengaruh tersebut?
Ini harus dibuktikan. Dari beberapa calon TNI itu hanya berapa persen.
Kan tidak sampai mungkin 10% yang menang.
Nah, justru kenapa saya tidak mengundurkan diri?
Sekarang aturannya bagaimana?
Seandainya saya mengundurkan diri sebelum ada satu kepastian, siapa yang mampu menjamin saya?
Ini pun juga kan mungkin perlu dipertimbangkan juga.
Harus begitu khawatir dengan TNI dan Polri.
Padahal mohon maaf juga, mereka-mereka juga yang pegawai negeri di dalam undang-undang pemilu juga kan.
Setiap warga negara punya kesempatan yang sama.
Dan saya walaupun TNI Polri kan masih warga negara Indonesia.
Jadi kesempatan saya dengan mereka pun juga sama.
Nah, justru sekarang yang sekarang saya punya power apa?
Saya tidak memegang.
Yang incumbent incumbent itu bagaimana?
Kenapa ketika mau mencalonkan tidak mengundurkan diri juga?
Ada yang jadi kepala daerah, ada yang jadi struktur pemerintahan.
Jadi harus jelas dong aturannya.
Jadi di sini kalau menurut saya silakan saya saja.
Kalau memang aturannya mengharuskan mundur, ya mundur.
Tapi semuanya harus mundur.
Karena setiap warga negara gitu kan.
Setiap yang mempunyai influencer atau bisa mempengaruhi.
Nah, sekarang kuat mana pengaruh misalkan kepala daerah.
Apalagi dengan saya tidak punya teritori.
Ya, tapi kan Bapak masih baru menjabat sebagai Kapolda Jabar.
Pasti kan masih ada pengaruh lah di wilayah itu kan.
Anak buah Bapak yang tadinya Bapak angkat, yang Bapak bina selama ini kan masih ingatlah Pak Anton.
Zaman sekarang itu ya katanya lebih banyak berkawan dengan jabatan bukan dengan pribadi.
Ketika kita sudah tidak menjabat, susah orang ditelepon juga.
Itu juga dirasakan oleh seorang Antasari.
Ya, dirasakan oleh seorang Anton.
Bapak masih baru menjabat sebagai Kapolda Jabar.
Pasti kan masih ada pengaruh lah di wilayah itu kan.
Anak buah Bapak yang tadinya Bapak angkat, yang Bapak bina selama ini kan masih ingatlah Pak Anton.
Minimal masih ingat.
Katanya lebih banyak berkawan.
Dengan jabatan, bukan dengan pribadi.
Ketika kita sudah tidak menjabat.
Susah orang ditelepon juga.
Itu juga dirasakan oleh seorang Antasari.
Ya, dirasakan oleh seorang Anton.
Jadi seseorang itu bukan.
Tapi berteman dengan Kapolda Jabar.
Berteman dengan jabatan.
Ketika saya sudah tidak jadi Kapolda.
Ya ada sih beberapa kawan.
Jadi saya mau pastikan lagi, ini Bapak selama kontes ini.
Nggak mundur dari jabatan.
Sebagai perwira tinggi Polri.
Kan ada aturannya. Aturannya.
Maka mengundurkan diri. Makanya ketika saya diumumkan.
Sebelum mendaftar kemarin saya sudah.
Nah, kalau masih bakal calon.
Saya harus mengundurkan diri kan.
Penetapan nanti sudah bisa dipastikan.
Bapak membawa surat pengunduran diri.
Dan sekarang pun juga saya sudah mengajukan.
Surat pengunduran diri.
Ini pendapat awam, Pak, ya.
Yang mengatakan yang namanya wakil itu.
Selalu jadi serep. Gitu.
Jadi terserah gubernurnya memberikan.
Atau memberikan peran seperti apa.
Bagaimana pembicaraan antara Bapak dan Pak TB?
Sebagai calon gubernur.
Udah sampai ke sana belum?
Nanti kan untuk rencana kerja ini.
Akan kita rumuskan bersama.
Maaf saja, kita kembali kepada.
Jangan melihat jabatan.
Kalau kita ingin mengabdi.
Di mana pun juga kita kedepankan peran.
Kalau kita melihat jabatan.
Itu kembali kepada ambisi kekuasaan.
Ibu Mega sudah menekankan.
Tidak boleh berambisi.
Untuk mencari jabatan.
Tapi bagaimana mengabdi.
Untuk mensejahterakan rakyat.
Jangan mengedepankan status.
Tapi kedepankan peran.
Mohon maaf, seperti misalkan sekarang.
Dia bukan hansip.
Bukan satpam, apalagi polisi.
Tapi dengan perannya.
Saya sebagai jenderal pun juga.
Karena dia memerankan peran yang baik.
Mari kita rubah juga di sini mental kita.
Tapi mari kita kedepankan peran.
Untuk program kerja ini kan akan menjadi program kerja bersama.
Nanti gubernur pun juga.
Kalau begitu gubernur yang
Tidak berdasarkan sistem.
Tapi kalau gubernur yang berdasarkan sistem.
Saya kira tidak begitu.
Karena ketika bekerja.
Ini ada rencana kerja.
Ini ada program kerja.
Tentu saja ada framework.
Yang harus kita jalankan.
Secara bersama, bukan kepentingan-kepentingan individu.
Dan ini tentu saja dirumuskan secara bersama-sama.
Bukan hanya saya.
Tapi dengan seluruh tim.
Gubernur, wakil gubernur.
Dan juga dengan DPRD. Oke.
Jadi udah tahu nih Pak TB?
Idenya seperti itu udah tahu ya?
Jangan sampai nanti Pak TW dengarnya.
Oh, kayak gitu maksudnya Pak Anton, enggak ya Pak?
enggak ya pak ya
Kan ini semua juga.
Kita rumuskan bersama.
Tapi Bapak bilang tadi kader PDI.
Bapak sekarang kader PDI?
Semenjak saya ditetapkan saya harus jadi kader PDIP.
Dengan sendirinya setelah.
Setelah ada SK dari PDIP ya.
Kan banyak kan sekarang calon yang tidak harus menjadi kader siapa pun.
Tapi saya sudah menawaitukan diri.
Untuk jadi
Saya diberikan SK.
Saya akan menjadi kader PDI.
Kita bicara soal.
Bagaimana kewenangan itu dipisahkan dan dibagi.
Bapak katakan ada pejabat yang masih menjabat sekarang.
Kemudian maju lagi apa segala macam.
Ini kan kita bicara tentang integritas dan.
Apa namanya, akuntabilitas buat publik, Pak ya.
Nama Bapak ketika dicari laporan harta kekayaannya belum ada.
Itu benar nggak Bapak belum menyampaikan laporan ke harta kekayaan?
Kemarin itu kan ada.
Sekarang sedang disusun.
Artinya kan sudah terdata di tax amnesty.
Sudah ada pajak.
Tapi sebelum ini memang belum menyampaikan laporan?
Karena di laman KPK.
Dicari nama Pak Anton dan Pak TB Hasanuddin.
Tidak muncul nama itu gitu.
Itu untuk mengkonfirmasi.
Siapa-siapa yang sudah menyampaikan laporan harta kekayaan.
Ya, nanti tinggal dilengkapin saja.
Ada dua hal, Pak, pertanyaan yang tidak mungkin saya tanyakan ini karena ini.
Ini ada hubungannya dengan apa yang pernah Bapak lakukan di Jawa Barat?
Dan kemudian berdampak pada pencalonan Bapak.
Banyak orang yang mengatakan Pak Anton itu.
Nggak ramah ke kanan katanya gitu.
Ketika ada kasus antara satu ormas dengan ormas lain di Jawa Barat.
Itu terjadi, Bapak kayaknya lebih berpihak kepada yang satu sisi gitu.
Mohon dijelaskan keberpihakan saya di mana.
Jangan ini pun juga menjadi satu opini.
Karena saya di sana ini hanya petugas negara.
Nah, keberpihakan saya itu.
Dan ada kejadian apa gitu?
Jangan jangan.
Ini menjadi satu opini yang mengembangkan.
Fitnah-fitnah gitu kan.
Nah, kalau bisa menunjukkan di sini.
Kira-kira peristiwa mana yang menunjukkan keberpihakan saya kepada pihak yang lain?
Antara FPI misalnya dengan.
Satu ormas di sana yang kemudian.
Kalau nggak salah itu di depan apa namanya?
Di depan kantor Polda kalau nggak salah, Pak.
Tolong, apakah Bapak punya data?
Adakah perkelahian di sana antara ormas yang namanya GMBI dengan EPI?
Boleh cek di data, boleh cek di film, tidak ada sama sekali.
Saya katakan tidak ada.
Ataupun juga keributan antara EPI dengan GMBI.
Jadi kalau kira-kira ada yang mengatakan.
Ada keributan antara FPI dan GMBI.
Apakah itu bukan fitnah?
Dan kalau ada yang bisa menunjukkan ada keributan FPI dengan GMBI.
Saya sekarang juga akan.
Seluruh penghargaan saya.
Karena saya tahu persis di sana.
Yang ada juga adalah keributan.
Salah satu ormas.
Tapi bukan GMBI.
Itu adalah Manggala.
Manggala yang ketika pulang justru.
Saat itu dikeroyok.
Dihancurkan motornya oleh.
Anggota yang memakai baju FPI.
Karena kita juga tidak tahu.
Itu. Jadi Ormas Manggala Putih.
Tapi tidak ada GMBI.
Nah, kemudian setelah itu.
Ada ulama yang ditusuk oleh GMBI.
Tidak ada satupun juga.
Kalau ada yang merasa ulama ditusuk.
Datang kepada saya.
Kalau kemudian tidak ada dikatakan ada.
Apakah itu bukan sebuah fitnah?
Dan yang terjadi apa?
Markas GMBI yang sebetulnya.
Tempat dakwah di Bogor dibakar.
Kemudian di Tasik dirusak.
Justru saat itu apa yang saya lakukan?
Jangan sampai ada satu ormas pun juga yang bergerak.
Yang ingin menghancurkan ormas.
Karena kalau tidak.
Itu akan terjadi konflik horizontal.
Sebuah ormas tidak ribut.
Tahu-tahu markasnya dibakar.
Nah, justru saya.
Jadi pengeroyokan itu bukan.
Dari GBI, tapi dari Manggala.
Manggala, bukan dari GMBI.
Laporan polisinya ada.
Betul, tapi maksudnya begini.
Saya bertanya ini.
Kan semata-mata untuk kemudian.
Ini kan akan menggelinding jadi bola liar.
Bisa menjadi liar kemudian.
Saya nggak tahu kalau misalnya terjadi pembiaran dan lain sebagainya.
Apakah ada upaya untuk
Untuk menetralkan ini atau untuk menuntaskan ini.
Sebelum Bapak kemudian.
Atau ketika Bapak masuk ke kontes ini kan.
Ini kan jadi distorsi nih buat Bapak nanti.
Bagi saya, kebenaran itu tidak memerlukan tipu muslihat.
Jangan sampai arena fitnah ini dijadikan sebuah senjata.
Ketika saya sembahyang itu di kalimat terakhir.
Hati-hati dengan fitnah Dajjal.
Dan saya yakin yang mengembangkan ini bukan orang Islam.
Karena kalau orang Islam tahu bahwa itu ada.
apa yang kita lakukan
kita menggunakan fitnah
kita menggunakan fitnah
kita menggunakan fitnah
kita menggunakan fitnah
kita menggunakan fitnah
Saya berbicara di sini.
Menerangkan dengan sesungguh-sungguhnya.
Masih itu yang akan dijadikan sebuah senjata.
Silahkan saja bagi saya.
Kemudian di sini saya sebagai petugas negara saat itu sebagai Kapolda.
Di mana kesalahan saya?
Apakah saya membela GMBI?
Apakah saya membela FPI?
Tidak, saya bersikap pasif.
kemudian saya menersangkakan
Kemudian saya mentersangkakan.
Karena adanya laporan dari.
Bukan Kapolda yang menetapkan.
Bukan Kapolda, itu tim.
Kapolda itu saya kira kalau.
Siapa pun juga Kapoldanya.
Apakah Kapolda itu menjadi musuhnya?
Masyarakat pun juga agar paham.
Saya tidak berbuat apa-apa.
Saya hanya sebagai petugas negara di sana.
Yang ingin menegakkan.
Satu lagi Pak ya, pertanyaan.
Kita tahu Jawa Barat ini kan.
Isinya macam-macam nih, Pak.
Yang dekat Jakarta.
Ras Betawinya ada.
Sebagai warga Jawa Barat.
Kemudian Pasundan.
Kemudian ada yang.
Penetapan taruna itu yang sempat.
Rame dibicarakan dan itu tercatat.
Di media Bapak mengatakan bahwa.
Atau putra Sunda gitu ya, kurang lebihnya.
Klarifikasinya seperti apa?
Saya tidak pernah mengatakan.
Itu di media. Kalau
Anda mengatakan itu mana dan kapan?
Ada masalah internal.
Yang harus saya selesaikan.
Waktu itu kejadian itu.
Dan adanya kecurangan-kecurangan.
Dan itu tidak bisa.
Saya ungkapkan di sini? Karena
Ungkapkan di sini menepuk.
Air didulang memercik.
Muka sendiri. Dan saat itu.
Pun juga panitia-panitia yang.
Dianggap curang, sudah.
Sekali dengan isu politik kan. Bapak.
Apa namanya, perwira polisi.
Profesional, melaksanakan kerja sesuai.
Dengan aturan dan perundangan. Tapi kan kemudian.
Apa namanya, mau tidak mau akan menjadi bagian.
Dari keseharian Bapak selama 3 bulan gitu ya.
Sampai paling tidak.
Sampai Juni lah nanti kalau misalnya Bapak ditetapkan.
Dan jangan lupa calon. Yang asalnya.
Tidak lulus itu pun bukan semuanya.
Jadi diluruskan semuanya. Betul.
Nah ini, jadi ada solusi.
Katanya ribut itu tidak lurus. Akhirnya.
Diluluskan. Setelah ribut.
Baru Setelah. Kenapa?
Ribut kemudian Sebetulnya kalau ya.
Menepuk air di dulang.
Memercik kepala sendiri. Ini kan.
Masalah internal. Sekali lagi, Pak.
Pertanyaan-pertanyaan ini kan khas.
Yang menjadi konsumsi politisi gitu ya.
Bagaimana Bapak kemudian
Menyiapkan diri untuk itu?
Kalau saya kebenaran.
Tadi tidak memerlukan tipu muslihat.
Karena kalau saya buka pasti akan terkejut.
Di sini kan tidak bisa.
Saya juga harus melindungi.
Saya harus melindungi juga.
Institusi saya. Sudah itu masalah internal.
Masalah internal yang harus.
Saya selesaikan. Dan sebagai
Seorang pemimpin, saya harus bertanggung jawab.
Tidak ada anak buah yang salah.
Saya yang salah. Kalau memang itu.
Menjadi sebuah kesalahan.
Semua pertanyaan sudah dijawab.
Pak Anton, terima kasih atas waktunya. Sukses.
Buat Bapak dan Pak TB?